Berupa banjir dan macet yang tadi.
Farid, apakah ada informasi untuk memperluas radius pencarian?
Itu akan menjadi bantalan kuat.
Jadi biarin aja deh Pak Ucup yang kemudian lakukan.
Yang menjadi awan panas itu kubahnya dulu.
Karena itu wajar bila kadang orang dewasa tapi menunjukkan sifat kekanak-kanakan dalam pengelolaan emosinya.
Nah, kemudian sejauh ini sejak pertengahan Mei atau sekitar 15-16 Mei hingga hari ini.
Atau kalau daerah rawa, misalnya Inpara.
Bagi banyak pemirsa menemukan istilah long COVID.
Ya, ada sebagian menyampaikan bahwa GMO.